Sementara klub Osvaldo, Persebaya Surabaya resmi mengontrak pemain yang pernah memperkuat tim nasional U20 Portugal, Amido Balde.
Amido Balde didatangkan Persebaya untuk menggantikan posisi yang ditinggalkan David da Silva.
Pada latihan Persebaya Surabaya Selasa pagi di Stadion Jenggolo, Sidoarjo, Jawa Timur.
Nampak hadir striker baru mereka, Amido Balde.
Striker asal Portugal itu sudah resmi dikontrak manajemen Green Force untuk mengarungi Liga 1 musim 2019.
Pada latihan perdananya ini, Amido Balde nampak belum maksimal dalam mengikuti latihan.
Pasalnya, pemain 27 tahun itu baru saja tiba di Surabaya dan langsung menjalani tes medis dan fisik.
Mantan striker yang pernah bermain untuk Glasgow Celtic di Liga Skotlandia itu didatangkan manajemen Persebaya.
Untuk mengisi posisi yang ditinggalkan David da Silva yang memutuskan untuk melanjutkan karir di luar Indonesia.
Seperti yang sudah beredar beritanya.
Untuk pertama kalinya Balde, Amido Balde datang di latihan.
Namun kondisinya namanya juga dari perjalanan jauh, dia belum siap untuk gabung secara penuh dengan pemain yang lain.
Hasil tesnya tapi bagus semua. Hasil tesnya.
Tes medis bagus semua.
Jadi cukup memenuhi persyaratan untuk gabung dengan tim Persebaya.
Meski sudah mendapatkan Amido Balde,
Pelatih Persebaya Surabaya.
Jajang Nurjaman masih mencari pemain asing untuk memperkuat skuad Bajul Ijo di musim depan.
Salah satunya pemain yang berasal dari Australia yang pernah juga merumput di Liga Indonesia.
Reko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.